sampai jumpa di video selanjutnya

sampai jumpa di video selanjutnya
Suami kamu. Kalian kan belum cerai. Tapi aku udah gak ada rasa. Dia datang lagi ke aku. Dan aku malah ngerasa aku nggak kenal siapa dia. Dia udah berubah, Wi. Dia jadi
Pasar juga selalu bawa minuman. Atau karena kamu sekarang lagi deket ya sama Ustadz Imam yang sering kamu ceritakan sama aku? Ya enggak lah, Wi. Aku dan Mas Imam sama.
Sekali nggak punya hubungan apa-apa. Aku cuma simpatik aja. Dia pintar, berasal dari keluarga berada. Tapi dia mau loh jadi ustadz. Padahal dia lulusan dari universitas.
Universitas terbaik. Nggak seperti Mas Tio, cuma bisanya bawa bencana aja buat aku. Tapi kalau mau jujur, sebenarnya aku Pasti kamu jatuh cinta ya?
Sama Imam, ya kan? Tapi apa mungkin ya, Wi? Masya Allah, Mas. Apa-apaan sih? Kenapa harus mabuk-mabukan di dalam rumah? Kalau Dimas lihat gimana? Ah, kamu itu nggak usah pakai nyebut-nyebut nama Tuhan segala. Bukannya
Kamu kerja semua orang di kafe kamu seperti ini? Hah? Sama aja kan? Sama aja kan? Hah? Kamu benar-benar udah berubah ya, Mas. Aku nggak kenal siapa kamu. Eh, nanti. Mana uang sawerannya? Hmm? Kata orang-orang, kalau kamu nyanyi, semua orang pada rebutan.

Kita masih bisa bicarakan ini secara baik-baik, Mas. Eh, salah paham apanya? Semuanya sudah di depan mata. Masih bilang salah paham? Udahlah, Mas. Eh, Ustadz, dengar ya. Sekali lagi saya lihat Pak Ustadz kedapatan.
Bersama dengan istri saya. Saya bikin cacat muka. Astagfirullahaladzim. Eh, coba kalau sampai kamu berani melawan saya. Mulai saat ini, tugas kamu hanya mencari uang untuk membayar utang-utang saya. Ngerti? Nanti. Hei, sudah 2 hari kamu
sampai jumpa di video selanjutnya

Sama Ustadz itu? Hah? Masya Allah, Santi. Masjid kamu jadikan tempat untuk pacaran. Begini tuh, moral Ustadz sekarang. Begini. Pak Tio, harap jangan salah duga. Salah duga apanya? Sudah jelas.
Kalian berduaan ada di masjid ini. Salah duga itu namanya. Iya. Maaf, Pak. Santi datang ke masjid ini karena dia merasa terancam, Pak. Terancam apanya? Hah? Saya ini suaminya dan saya
Selalu melindungi dia dari laki-laki hidung belang macam kamu. Tahu kamu? Santi merasa ketakutan karena Bapak ingin menjual dia demi melunasi hutang-hutang Bapak. Alah, omong kosong. Memangnya saya suami macam apa?
sampai jumpa di video selanjutnya

Imam perlu tahu, Santi sudah mengurus surat perceraian Santi dengan Mas Tio. Makasih ya, Mas Imam sudah menyelamatkan hidup Santi untuk kedua kalinya.
Sekarang kamu percayakan bahwa Allah lah yang telah menyelamatkan kamu, San. Santi percaya Allah yang menyelamatkan, tapi melalui tangan Mas Imam. Mas Imam mau kan membimbing Santi?